Nota kesepakatan terkait pemanfaatan Candi Prambanan, Borobudur, Mendut, dan Pawon.
Untuk peribadatan dunia ditandatangani di kantor Gubernur DIY di Komplek Kepatihan Jumat siang.
Nota ditandatangani secara luring dan daring oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta,
Gubernur Provinsi Jawa Tengah, Kementerian Agama, Kemenparekraf,
Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi, serta Kementerian BUMN.
Nota kesepakatan ini merupakan langkah awal yang bertujuan untuk mengembalikan fungsi keempat candi.
Sebagai pusat pendidikan keagamaan, sama seperti tujuan saat candi-candi tersebut didirikan oleh leluhur bangsa Indonesia.
Umat Buddha dan Hindu di seluruh dunia kini bisa mengunjungi keempat candi tersebut.
Dan melakukan peribadatan sesuai dengan ketentuan agama masing-masing.
Sesuai dengan keinginan Bapak Presiden, kita menandatangani kesepakatan.
Yaitu Candi Borobudur, Pawon sama Mendut.
Dan Prambanan itu bisa digunakan untuk ibadah bagi warga masyarakat baik Buddhis maupun Hindu.
Tadi sudah ditanda.
Perwakilan kedua agama.
Yang diwakili oleh Ketua Walubi Harta Timur Daya dari tokoh umat Buddha.
Dan Ari Dwi Payana dari tokoh umat Hindu mengucapkan terima kasih kepada pemerintah.
Atas peresmian keempat candi sebagai pusat peribadatan dunia.
Agar umat Hindu dan Buddha seluruh dunia bisa lebih menghayati peribadatan,
Ketua Sangha Theravada Indonesia Biku Sri Panavaro Mahathera dan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Mengusulkan didirikannya sebuah pendopo yang bisa menampung kurang lebih 100 orang untuk beribadah.
Karena kalau hujan, kalau panas itu umat itu kehujanan dan kepanasan semua.
Sedangkan yang sudah sepuh dari dalam negeri, dari luar negeri tidak semua bisa naik ke candi.
Ngarso Dalem Sri Sultan, dan kami sering-sering ketemu dan inisiatif justru dari beliau, dari Ngarso Dalem Mbok.
Salah satu zona di Borobudur.
Yang tidak terang aturan.
Koordinator Staf Khusus Menteri Agama Adung Abdul Rohman berjanji.
Akan menindaklanjuti usulan dari umat Hindu dan Buddha setelah penandatanganan kesepakatan dilakukan.